Kita langsung saja buka Good Morning dengan informasi terkini.
Anda tentu masih ingat betul dengan sosok perempuan namanya Titiwati ya di Palangkaraya, Kalimantan.
Nah, iya kan memiliki bobot yang cukup fantastis, 220 kg.
Nah, setelah menjalani operasi pengecilan lambung dan 11 hari dirawat di RSUD Dr. Doris Silvanus Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Penderita obesitas ekstrim Titiwati akhirnya pulang ke rumah.
Dan proses pemulangan Titiwati dari rumah sakit ini dibantu oleh puluhan relawan tanggap bencana.
Beginilah puluhan relawan tanggap bencana yang membantu proses pemulangan Titi Wati, penderita obesitas dari RSUD Dr. Doris Silvanus Palangkaraya ke rumah pada Senin sore.
Meski sempat mengalami sesak napas, Titiwati merasa bahagia dan senang bisa pulang dan berkumpul kembali dengan orang tua, suami, dan keluarga lainnya.

Menurut tim dokter pendamping evakuasi, kondisi Titiwati kembali stabil usai menjalani pemeriksaan.
Kondisinya stabil, artinya kita yang perlu kita pantau adalah kondisi sesaknya gitu ya.
Kemudian nyeri luka pasca operasi, kemudian nadinya, kemudian kemampuan beliau untuk kontak dengan kita.
Tidak ada gejala-gejala yang kita khawatirkan berpengaruh terhadap kondisi kegawat daruratan.
Jadi kalau pada pasien-pasien yang obes seperti ini kan, yang kita khawatirkan timbul dia ketika dibaringkan dalam posisi tertentu yang dia bisa timbul sesak.
Meski sudah berada di rumah, Titiwati tetap menjaga pola makan dan melakukan terapi sesuai dengan anjuran tim medis rumah sakit.
Dengan cara ini, Titiwati bisa menurunkan berat badan pasca bedah bariatrik oleh tim dokter.
Sementara itu, proses pemulangan Titiwati mendapat perhatian dari warga sekitar di rumahnya.
Meski hujan, warga yang juga tetangga Titiwati tetap bertahan untuk melihat evakuasi Titi yang